Hakim Konstitusi Arief Hidayat meyakini rezim Joko Widodo telah berpihak dalam pemilu Presiden 2024 yang dimenangkan Prabowo Subianto.
Hal itu ia ungkapkan dalam pendapat berbedanya terkait ketidaksetujuannya atas putusan mayoritas Hakim MK menolak sengketa Pilpres yang diajukan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah presiden dengan segenap struktur politik kementerian dan lembaga dari tingkat pusat hingga level daerah telah bertindak partisan dan memihak calon pasangan tertentu.
Tindakan ini secara jelas telah menciderai sistem keadilan pemilu yang tidak termuat tidak hanya di dalam berbagai instrumen hukum internasional.
Tetapi juga diadopsi secara jelas dalam pasal
22E ayat 1 Undang Undang Dasar 45.